Tenang, tenang, tenang lu, tenang nih.
Gue jadi panik deh.
Aduh, perut gue ini sakit banget kayak diremak-remak gini.
Bang, jangan-jangan anaknya nenek pengen keluar duluan nih, Bang.
Dia kan belum 9 bulan hamilnya.
Bang, sampai tau tuh gara-gara keracunan tuh.
Kan dia kan ngedeng-ngedeng mulu.
Jadi anak pengen brojol tuh, Bang.
Roh sakit, Bang.
Nih gare-gare lu nih, bini gue jadi sakit.
Perutnya yang lagi hamil nih, lu lihat nih, jadi kesakitan nih.
gak ada apa apa
Ini bapak-bapak sama ibu-ibu semuanya.
Saya cuma mau ngejelasin.
Biarkan anak-anak, ibu-ibu semua itu beristirahat di rumah sakit dengan tenang.
Biarkan tim medis dan para dokter memeriksa anak anak ibu semua.
Alah, alasan aja itu.
Udah, jangan pada percaya deh.
Bukan gitu, Pak Haji.
Kalau ibu-ibu semua datang ke rumah sakit.
Itu bisa malah mengganggu tim medis dan dokter yang sedang memeriksa anak anak ibu-ibu semua.
Ayah harap bapak-bapak dan ibu-ibu semua bisa percaya kondisi anak ibu-ibu semua kepada keluarga ayah.
Insya Allah semuanya akan aman.
Nah, iya Bu, ya kalau mau besuk besok-besokan aja.
Kan begitu, Rob?
Insya Allah besok ibu-ibu semua bisa jenguk anak ibu-ibu semua.
Udah jangan didengerin, percaya deh sama gua.
Kalau ini cuma akal-akalan si Robi buat nutupi boroknya keluarga si Sulam.
Pak Haji, tapi menurut saya apa yang dibicarakan Robi itu benar.
Kalau kita semua ke rumah sakit malam ini juga, malah tambah panik.
Anak-anak bukannya sembuh, malah parah.
Karena dokter makin pusing memeriksa anak-anak dalam keadaan semua warga membludak di rumah sakit.
Yaudah deh, mendingan kita pulang aja ya.
Lagian pan, bentar lagi kita mau sahur.
Yang bener lu, Rob. Yakin?
Kalau anak kita gak kenapa-napa.
Insya Allah, Bu.
Kalau ayah dapat kabar dari rumah sakit tentang keadaan anak-anak ibu semua, ayah akan segera kabarin.
Ah, dasar warga kagak ada pendirian.
Digosok dikit aja udah kagak percaya.
Itu dia makanya.
Apalagi si Robi ngomongnya pinter bener.
Sampai bikin warga tuh pada percaya semuanya sama dia.
Pantesan anak kita si Rum kegait sama si Robi.
Kayaknya dia punya ilmu sirep.
Tuh dia, Bah.
Kita mesti kerja keras nih, Bah.
Jangan sampai si Rumana tuh jatuh ke tangan si Robi.
Amit-amit deh, Bah.
Gue pokoknya kagak setuju, titik.
Abah juga Mi.
Tapi gimana dengan warga di sini, Mi?
Berabe kalau yang didengar mereka itu hanya si Robi, bukannya kita.
Sia-sia dong kesempatan yang bagus.
Kagak kita manfaatin untuk nendang si Sulam.
Aduh, tahu deh, Bah.
Umi ini sekarang lagi buntu bener-bener.
Ibarat kate nih.
Tendangan penalti, Bah.
Udah mestinya udah jebol tuh, Bah.
Karena gawangnya kagak ada.
Nggak ada yang jaga.
Eh, Robi datang.
Kenapa ya keadaan anak-anak itu sampai seperti itu?
Ya, insya Allah, Mak.
Kita harus yakin bahwa semua masalah ini pasti bisa teratasi.
Rasanya emak sedih sekali lihat anak-anak tadi seperti itu.
Sedih betul-betul.
Sabar ya, Ma, istighfar.
Yang terpenting sekarang kita sabar.
Siapa yang bertanggung jawab dalam acara ini?
Ada Bang Haji Sulam sama ada emak.
Sampel makanan dan minuman ini akan kami periksa dalam lab kami.
Nanti kami akan panggil penanggung jawabnya.
Nama-namanya sudah kami catat.
Cing, belum ada kabarnya nih hasilnya dari dokter.
Gimana keadaan anak anak?
Padahal diperiksa dokter anaknya banyak juga.
Iya, yang bisa kita lakuin sekarang cuma berdoa.
Semoga aja tidak terjadi apa-apa.
Semoga aja anak-anak dapat perlindungan.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ya.
Kita tengok si Roh dulu yuk.
Biarin nih anak-anak biar dijaga sama si Laila aja dulu.
Pokoknya Pak Haji nggak usah khawatir.
Biar ayah sama Lela yang nunggu di sini.
Ntar kalau ada apa-apa hubungin saya di ruangnya Rodia.
Kita banyak berdoa aja ya.
Tenang. Sakit.
Gue jadi panik deh.
Perut gue ini sakit banget.
Kayak diremek-remek gini.
Gue gak kuat, sakit.
Bang, jangan-jangan anaknya nenek pengen keluar duluan nih, Bang.
Dia kan belum 9 bulan hamil.
Bang, sampai tau tuh gara-gara keracunan tuh.
Kan dia kan ngedeng-ngedeng mulu.
Jadi anak pengen brojol tuh, Bang.
Roh sakit, Bang.
Nih gare-gare lu nih, bini gue jadi sakit.
Perutnya yang lagi hamil.
Gimana nih, sakit banget perut gue, Bang.
Kuat banget.
Nih, lu denger kan?
Nih teriak-teriak kesakitan gara-gara lu nih.
Bini saya juga sakit dan lagi hamil juga.
Ah, gua kagak mau tahu sama bini lo.
Pokoknya nih maaf maaf kata nih.
Kalau sampai kejadian apa-apa sama bini gue.
Atau sama anak gue yang di dalam perut.
Lu gua tuntut sekeluarga lu.
Iya, bentar, bentar, Rob.
Ntar dikasih ini kok dikasih obat sama dokter.
Ini bini gue nih yang udah teriak-teriak nih.
Sabar, Pak Kardun.
Nanti juga dokter bakal nanganin pasien satu persatu.
Sabar aja kenapa?
Tapi bini gue udah teriak-teriakan begini.
Mestinya.
mesti gue kan begini
mestinya bini gue yang dirawat duluan sama dokter
Iya, Pak Kardun.
Nanti kalau dokternya ke sini.
Bininya Pak Kardun duluan dah yang diperiksa.
Emang mesti begitu bini.
Gua kan begini karena lu sekeluarga nih.
Pak Kardun, jangan asal nuduh dong.
Kita ini semua belum tahu penyebabnya apa.
Semua jadi kayak begini.
Jangan main nuduh aja.
Main nuduh bagaimana?
Udah jelas, lu sekeluarga yang salah, tahu gak?
Mendingan si Roh pindahin aja kamarnya.
Biar dia tenang, gak berisik.
Mendingan lo pindahin aja, Roh.
Biar lebih tenang istirahatnya.
Pokoknya lu kalau pindahin bini lu ke tempat yang enak.
Bini gue juga mesti pindah ke tempat yang enak.
Jangan sembarangan lo.
Kalau lu kagak mau.
Maaf, maaf kata nih.
Gua tuntut lo sekeluarga, masuk penjara lo semua.
Abah ini masih kagak percaya.
Kalau si Sulam itu tega ngeracunin anak-anak Mi.
Namanya juga si Sulam.
Orang kayak si Sulam itu.
Bisa ngelakuin apa aja, Bah.
Kok Umi yakin banget sih, Mi?
Dia kan tuh yang masak semua makanan.
Itu kan dimasaknya di rumah dia.
Dan semuanya itu kan tanggung jawabnya dia.
Dia si Sulam.
Tega banget ya si Sulam.
Sejahat-jahatnya kita, Mi.
Kita kagak bakalan tega, Mi.
Lah, kita ini kan, Mbak, masih punya belas kasihan.
Emangnya si Sulam.
Iya bener Mi.
Abah bener-bener kagak percaya.
Siapa sih itu yang udah ngelapor sama polisi?
Mestinya tuh warga, Bah.